Satu agenda pertemuan itu disebut-sebut untuk melobi partai politik terkait dengan RUU Omnibus.
Cipta Kerja yang dikomandoi oleh Airlangga Hartarto. Namun di saat yang bersamaan kita tahu bahwa sampai dengan hari ini pun penolakan
RUU Omnibus Law Cipta Kerja masih dilakukan oleh sejumlah elemen masyarakat.

Jelas sekali pakai kemeja ataupun batik warna kuning ini ya Bang ya. Simbol Partai Golkar begitu. Tadi ke Nasdem ya Bang Doli, ada pertemuan juga. Tadi Pak Surya Paloh dan pengurus DPP Partai Nasdem mendatang ke Golkar. Oke. Nah. Jadi sebenarnya tadi itu kunjungan balasan.
Dari kira-kira 3 minggu yang lalu Pak Erlangga bersama teman-teman DPP berkunjung ke kantor Nasdem di Gondangdia.
Oke, jadi kan ada pertemuan Partai Golkar ya Bang Doli dengan sejumlah partai politik.
Ada Nasdem hari ini.
Sebelumnya ada Demokrat, ada juga PKS.
Ini kan menarik.
Tentu ada banyak hal yang mungkin dibahas karena sesama partai politik.
Tapi betulkah bahwa kemudian pertemuan-pertemuan ini, Bang Doli, adalah bagian dari Partai Golkar untuk melakukan lobby ke atau membuka komunikasi politik terkait dengan RUU Omnibus Law yang kemudian sampai hari ini masih menjadi kontroversi, Bang?
Jadi sebenarnya ini kita sebut sebagai silaturahim kebangsaan.
Silaturahim kebangsaan ini kita mau.
Menunjukkan bahwa Partai Golkar sebagai partai politik pengusung utama Pak Jokowi dan Ma'ruf Amin ini tentu mendukung penuh ya program-program pemerintah yang harus dilaksanakan selama 5 tahun ke depan.
Nah, untuk menjalankan program ini secara baik kan memang harus ciptakan suasana yang kondusif, ya, stabilitas politik dan seterusnya.
Dan salah satu yang kemudian punya tanggung jawab untuk membuatkan.
Circumstance atau keadaan ini menjadi kondusif itu kan apabila elit-elit politik ini juga sering bersilaturahim, berkoordinasi, membangun komunikasi.
Sehingga memang kalau ada hal hal atau ada hambatan hambatan persoalan yang dihadapi itu bisa cepat diselesaikan.
Jadi sebetulnya secara umum lebih pada soal itu.
Oke, tapi yang dibahas itu apa saja sebetulnya? Kalau pertemuan komunikasi politik yang dilakukan oleh Partai Golkar belakangan ini itu apa saja?
Karena membicarakan tentang hal-hal yang berkaitan dengan bangsa dan negara.
Tentu banyak hal yang dibicarakan.
Satu masalah agenda agenda yang sekarang sedang dibahas oleh pemerintah.
Memang salah satunya adalah tentu masalah undang-undang Omnibus Law.
Tapi undang undang omnibus law ini kan banyak, ya kan.
Yang seperti sudah dirilis oleh pemerintah kan ada undang-undang omnibus law perpajakan.
Sekarang yang sudah juga masuk ke DPR.
Kemudian undang-undang Omnibus Law tentang Cipta Kerja.
Sebentar lagi yang juga sekarang sudah masuk surpresnya ke DPR.
Kemudian sebentar lagi kan ada undang undang omnibus tentang ibu kota negara.
Nah, itu hal-hal yang berkaitan dengan agenda-agenda pemerintah yang tentu buat Partai Golkar.
Terutama juga para partai politik pendukung pemerintah kan harus ikut bertanggung jawab untuk mensukseskan ini.
Nah, di luar itu juga kita banyak membicarakan hal hal lain ya, tentang misalnya persiapan pilkada.
Kita kan akan menghadapi pilkada serentak yang gelombang keempat.
Ada 270 wilayah gitu.
Saya kira ini kan juga harus kita cermati secara serius.
Bagaimana penyelenggaraan pilkada ini semakin hari semakin berkualitas tentunya.
Dan ini juga akan menjadi tanggung jawab partai politik.
Dan tentu partai politik juga punya agenda untuk memenangkan masing masing.
Nah, tentu ada juga.
Ada komunikasi komunikasi intensif yang harus dibangun sampai misalnya ada kemungkinan berkoalisi di beberapa daerah.
Terus tadi misalnya juga disinggung masalah soal persiapan undang undang pemilu.
Terus situasi negara kita yang sekarang sedang menghadapi virus corona.
Jadi semua masalah-masalah bangsa dan negara yang sekarang kita hadapi bersama itu akan menjadi.
Selalu menjadi pembahasan di setiap kita bertemu dengan partai politik lain.
Di luar ada banyak pembahasan tadi disampaikan juga oleh Bang Doli soal corona, soal pilkada dan lain sebagainya.
Tapi apakah Omnibus Law menjadi pembahasan khusus tersendiri yang memang diagendakan oleh Partai Golkar?
Untuk bisa merangkul banyak partai politik yang lain sampai kemudian memegang komunikasi politik tersebut.
Iya, tentu kan dengan sekian banyak masalah yang kita diskusikan itu.
Kan tidak mungkin terlepas dari masalah agenda pemerintah sekarang yang sedang.
Ingin menyelesaikan beberapa undang-undang.
Termasuklah Omnibus Law Cipta Kerja.
Apalagi kan penanggung jawab utama tentang undang undang ini di pemerintah kan ketua umum kami Pak Airlangga Hartarto.
Tentu apa namanya ya kita punya kepentingan untuk bisa apa namanya mengajak semua potensi masyarakat.
Termasuk dengan pimpinan politik.
Untuk memberikan dukungan terhadap segera diundangkannya Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja maupun perpajakan ini.
Oke, termasuk ke Partai Demokrat kemarin, Bang Doli.
Karena kita tahu mungkin juga Partai Demokrat cukup agak agak kritis juga sebetulnya.
Sejak awal ketika Omnibus Law ini diusulkan oleh pemerintah.
Apakah itu juga mungkin bagian dari untuk bisa mengajak atau merangkul partai-partai di luar pemerintah?
Jadi saya katakan dari awal tadi ini silaturahmi kebangsaan.
agendanya yang dibicarakan
Agendanya yang dibicarakan adalah agenda bangsa dan negara.
Jadi setiap kita bertemu dengan setiap pimpinan partai politik.
Nah, tentu nanti sekali lagi saya katakan.
Kalau kita bicara tentang agenda terdekat pemerintah sekarang.
Salah satunya adalah omnibus law yang tiga tadi itu.
Jadi ketemu Demokrat juga seperti itu.
Di awal dulu kemarin kita ketua umum berkunjung ke Gondang Dia di.
Ke Nasdem juga seperti itu. Kemudian juga dengan PKS juga seperti itu.
Nanti dalam waktu dekat ini kita juga akan ketemu dengan partai politik yang lain.
Bang Doli, karena ini dikomandoi oleh Ketua Umum Partai Golkar di satu sisi.
Yang juga Menko Perekonomian.
Apakah benar anggapan bahwa Partai Golkar ini memang dianggap atau diutus tersendiri begitu?
Untuk merangkul, membuka lobby lobby politik terhadap partai partai yang lain.
Atau untuk mengurusi sepenuhnya soal Omnibus Law ini.
Karena partai pemerintah lain kan tampaknya tidak begitu ini ya, tidak begitu apa ikut dalam lobby lobby yang dilakukan ke partai-partai yang lain.
Ini kan soal pembagian tanggung jawab saja gitu ya.
Memang ketua umum kami ini adalah sekarang diberi amanah oleh Pak Presiden sebagai Menko Perekonomian.
Yang salah satu tanggung jawabnya adalah untuk menyelesaikan soal undang undang Omnibus Law ini.
Nah, tetapi kan selama ini juga di luar pertemuan pertemuan formal terbuka seperti ini.
Ada juga pertemuan pertemuan yang tertutup antar pimpinan partai politik dengan Pak Jokowi gitu ya.
Untuk membicarakan tentang agenda-agenda seperti Omnibus Law ini.
Jadi saya kira ini harusnya menjadi tanggung jawab semua. Semuanya.
Cuman karena ketua umum Partai Golkar adalah Menko Perekonomian.
Saya kira ya yang memang harus diberi tanggung jawab utama kan Pak statusnya sebagai Menko Perekonomian sebetulnya.
Ya, bukan sebagai ketua umum Partai.
Bersamaan ya bang ya.
Nah, karena memang ini proses politik, ya kan, undang-undang ini kan harus.
Rancangan undang-undang ini menjadi undang-undang kan kesepakatan pemerintah dengan DPR.
Nah, DPR itu kan terdiri dari partai-partai politik.
Nah, tentu proses politik ini kan harus dilalui, harus dijalani.
Bagaimana supaya semua partai politik, terutama di fraksinya itu memberikan dukungan terhadap proses pengundangan Omnibus Law ini.
Oke, jadi tujuan utama kemudian bertemu dengan sejumlah partai politik, pimpinan partai politik.
Memang ini untuk mencari dukungan terhadap Omnibus Law tadi, Bang Doli.
Atau apa yang ingin dicapai dari pertemuan pertemuan Partai Golkar itu?
Ya, tentu yang tadi saya katakan banyak hal yang kita harus.
Apa namanya, samakan frekuensi ya dalam menghadapi agenda-agenda politik, agenda-agenda kebangsaan dan kenegaraan kita ke depan gitu.
Jadi pasti kalau kita bicara agenda sekarang semuanya pasti terbahas.
Kan tadi saya katakan tadi soal masalah legislasi terdiri dari tiga legislasi.
Menghadapi event politik ada di depan mata soal pilkada.
Nah, kita juga kebetulan saya di Komisi 2, di tahun pertama ini kita sudah sepakat akan melakukan revisi undang-undang pemilu.
Yang tadi juga dibahas di dalam pertemuan dengan Nasdem itu.
Jadi saya kira semua agenda penting.
Semua agenda penting.
Jadi agenda pilkada penting, agenda pemilu penting, agenda perundang-undangan penting gitu.
Saya kira banyak manfaat lah.
Dengan terjadinya silaturahim kebangsaan antar pimpinan partai politik ini untuk yang saya katakan besar tadi.
Kita ingin menciptakan suasana yang kondusif, stabilitas politik, agar semua agenda-agenda politik kebangsaan dan agenda-agenda pemerintah kita ini bisa berjalan dengan baik.
Dari pertemuan pertemuan yang sudah dilakukan, Bang Doli, apa kemudian tanggapan atau respon dari partai partai politik dari pertemuan itu?
Khususnya kalau soal Omnibus Law.
Karena kan tampaknya tidak semua kemudian juga sepakat.
Soal draft RUU Omnibus Law atau cara pemerintah membuat rancangan undang-undang Omnibus Law itu?
Iya, saya kira secara prinsip semuanya kalau sebuah undang-undang itu untuk kepentingan dan kebaikan bangsa dan negara, kepentingan rakyat gitu ya.
Saya kira semuanya secara prinsip memberikan dukungan.
Cuma memang mungkin ada beberapa poin yang perlu didiskusikan.
Jadi selama saya mengikuti.
Pertemuan ini, prinsip kalau memang ini untuk kepentingan bangsa negara, saya kira semua partai politik tidak ada yang tidak mendukung.
Misalnya apalagi kan undang-undang Omnibus Law Cipta Kerja ini kan sebagai bentuk salah satu transformasi struktural ekonomi kita.
Nah, kalau judulnya saja adalah Cipta Kerja.
Tentu kan orientasinya adalah bagaimana undang undang ini lahir bisa menciptakan peluang yang lebih besar.
Terserapnya tenaga kerja baru gitu.
Ini kan saya kira positif.
Nah, tapi kalau kita bicara tentang kontennya, ya tentu kan tidak semua orang bisa punya kepala yang sama kan sebelum kalau didiskusikan.
Nah, saya kira salah satu nilai positif dari pertemuan-pertemuan silaturahim kebangsaan ini adalah kita bisa menemukan, kita bisa mengajak duduk bersama.
Kira kira poin poin mana saja yang masih kita perlu diskusikan.
Pasti kita diskusi.
Perlu kita bahas.
Nah, poin-poin itu mungkin nanti bisa Bang Doli bocorkan kepada kami.
Apa kemudian antar partai politik yang didiskusikan?
tapi dijawabkan nanti bang doli
Termasuk juga kalau kita tahu bahwa sampai hari ini, meskipun tadi Bang Doli katakan ini positif, tapi sebagian elemen masyarakat masih mengatakan RUU Omnibus Law Cipta Kerja lebih baik dihapuskan saja, dibatalkan karena justru merugikan masyarakat.
Tanggapan Partai Golkar soal itu apa?
Nanti kita bahas usai jeda, kami akan segera kembali.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Ya, Anda kembali di layar demokrasi.
Kita masih menggali ini soal safari politik Partai Golkar yang belakangan dilakukan ke sejumlah partai politik.
Membahas banyak isu tadi kalau Bang Doli katakan.
Tapi yang jelas tentu isu Omnibus Law menjadi satu di antaranya.
Ini menjadi menarik karena kita tahu bahwa Partai Golkar saat ini tengah melakukan.
Di satu sisi memang tadi Bang Rul juga katakan Menko-nya adalah ketua umum Partai Golkar.
Begitu Menko Perekonomian yang juga mengomandoi langsung soal Omnibus Law.
Ruu Cipta Kerja yang juga menjadi polemik sampai hari ini di masyarakat.
Tadi kita terputus, Bang Doli.
Jadi ketika kemudian bertemu dengan partai partai politik.
Apakah katakanlah partai partai yang kemudian di luar pemerintahan ya.
Kan ada PKS begitu, ada Demokrat.
Apakah kemudian kedua partai ini juga langsung sepakat begitu dengan bahwa kita mendukung
Penuh Omnibus Law.
Atau kemudian juga ada poin poin kritik yang tadi dikatakan oleh Bang Doli?
Ya, tadi saya katakan bahwa prinsipnya ya ketika kita membangun komunikasi seperti ini kan.
Dan kalau ini kita sampaikan dilakukan untuk tujuan yang baik buat bangsa dan negara.
Sambutan dari pimpinan pimpinan partai politik ini positif.
Nah, kemudian kita kan masuk ke kontennya.
Nah, dalam hal konten ini tentu saya kira.
Kalau dalam satu undang undang itu kan memang pasti banyak perspektif.
Nah, perbedaan perspektif ini yang kadang-kadang kita harus dudukkan kan gitu.
Bagaimana satu pasal ini apa reasoningnya dibuat.
Apa latar belakangnya.
Nah, ini yang saya kira kan perlu dijelaskan dan didiskusikan.
Makanya dari beberapa pertemuan ini saya menangkap bahwa partai partai politik.
Terutama misalnya kayak Demokrat.
Kemudian PKS gitu ya.
Itu membuka diri kepada pemerintah.
Kemudian berbagai fraksi, terutama fraksi partai politik pendukung pemerintah yang.
Untuk mendiskusikan ini secara lebih baik, lebih dalam.
Ada intellectual exercise yang harus dilakukan.
Sampai dengan proses undang undang ini bisa.
Poin kritik seperti apa sih Bang yang disampaikan kemudian oleh partai-partai politik di luar pemerintahan ini terkait dengan Omnibus Law?
Saya secara konten tidak punya pretensi untuk menjelaskan secara detail.
tapi secara umum saja misalnya dari pertemuan itu
Ya, misalnya ya, satu yang disampaikan oleh Pak SBY pada saat itu.
Ini perlu ada komunikasi yang lebih intensif.
Ya, antara pemerintah dengan masyarakat yang kemudian sampai hari ini misalnya.
Masih mengkritisi soal ini ya.
Tentu ada pendekatan pendekatan komunikasi yang harus dibangun menjelaskan apa sebetulnya tujuan dan isi dari Omnibus Law ini.
Yang kedua yang tadi.
Makanya mereka menyambut baik komunikasi komunikasi politik yang dilakukan oleh elit.
Karena kan begini.
Saya kira ini kita kembalikan saja dengan proses bagaimana sebuah undang undang itu disusun. Ya.
Jadi kan dulu kritiknya, wah ini undang-undang draftnya dibuat tanpa komunikasi dengan masyarakat.
Tidak transparan, tertutup. Dan.
Ya di mana mana juga selama ini buat undang-undang kan selalu begitu.
Kalau inisiatif pemerintah itu kan pemerintah menyusun draftnya gitu ya.
Kemudian secara tertutup mungkin dilakukan FGD FGD yang tidak perlu dibuka sama publik.
Kemudian hasil draft itu sudah jadi.
Pemerintah mengirimkan surpres ke DPR.
Nah, di DPR ini kan sebetulnya proses bagaimana membuka diri kepada publik.
Karena DPR itu kan perwakilan rakyat.
Jadi sebenarnya memang saat inilah momentumnya ya kalau ada masyarakat atau kelompok mana pun.
Yang merasa bahwa dia concern dengan undang undang ini dan kemudian punya pandangan pandangan lain.
Ya ini saatnya.
Sampaikanlah ke DPR.
Apakah itu bisa melalui ke lembaga institusi langsung atau melalui fraksi fraksi.
DPR membuka tidak ruang itu?
Karena kan kemudian partisipasi publiknya yang dipertanyakan, partisipasi masyarakatnya.
Itu proses pengundang-undangan yang terjadi.
Ini pada saat masuk ke ini kan kemarin dalam pertemuan beberapa menteri dengan 6 atau 7 ketua fraksi.
Yang ada di DPR itu disepakati kan ada tiga undang-undang ini ya.
Yang Omnibus Law.
Yang perpajakan ini nanti akan dibahas di Komisi 11.
Kemudian di Cipta Kerja akan dibahas di Baleg.
Kemudian ibu kota negara akan dibahas di Komisi 2.
Nah, ketika ini nanti dibahas, ya apa namanya, as usual saja, dalam pembahasan ini pasti akan melibatkan publik.
Akan diundang beberapa stakeholder untuk bagaimana mereka memberikan pandangan.
Atau misalnya kalau ada orang yang mau menyampaikan, ya harus diterima.
Nah, inilah saatnya saya kira nanti kalau pada saat pembahasan di masing masing komisi atau di balik ini.
Masyarakat untuk memberikan masukan masukannya gitu.
Kalau terkait dengan mengajak seluruh dukungan seluruh masyarakat ya Bang Doli.
Ini kan masih ke partai-partai yang di luar Nasdem sebetulnya ya.
Masih ke partai-partai yang di luar pemerintah.
Sebetulnya kan kalau secara hitung hitungan politik di DPR kan.
Partai pendukungnya Pak Jokowi kan sudah dominan sekali.
Bang Doli, apakah kemudian ini menjadi agak politis karena bisa jadi kemudian tidak sepenuhnya disepakati?
Oleh seluruh fraksi sehingga kemudian perlu juga mengakomodir yang dari luar atau seperti apa?
Iya, kita kan ingin memberikan undang-undang ini lahir secara mendapat dukungan penuh.
Nah, untuk mendapatkan dukungan penuh itu kan kita juga perlu membangun komunikasi.
Dengan berbagai kepentingan, berbagai stakeholder partai partai politik yang lain gitu.
Makanya kan kita tidak membatasi kan mana yang berada di dalam koalisi pemerintahan, mana yang tidak gitu kan.
Bermanfaat, berguna buat kita semua.
Untuk itu marilah kita dukung sama-sama.
Makanya lah Partai Golkar.
menjaga.
Memasukkan salah satu agenda ini dalam silaturahim untuk membicarakan dengan partai-partai politik yang lain.
Kalau kemudian disebut begitu ya, Pak Erlangga atau Golkar ini secara khusus ditugaskan oleh Presiden untuk melobi partai politik atau untuk mengurusi semua soal Omnibus Law ini.
Tanggapan Partai Golkar bagaimana, Bang Doli?
Ya, saya kira tanggung jawab yang diberikan Pak Jokowi itu kepada Pak Airlangga.
Sebagai Menko Perekonomian.
Nah, cuman karena memang ini proses perundang undangan kita ini adalah proses politik.
Yang harus ada kesepakatan antara DPR dengan pemerintah.
Di mana DPR itu terdiri dari fraksi-fraksi Partai Golkar.
Ya kemudian kan harus dikomunikasikan dengan partai partai politik yang ada di fraksinya masing masing.
Gitu. Nah.
Memang Menko Perekonomian kami, ketua umum kami itu juga, ya ketua umum Golkar itu Menko Perekonomian.
Yang sebagai partai politik yang punya fraksi kedua terbesar di DPR saat ini.
Tentu juga punya tanggung jawab kan untuk mendukung program pemerintah ini.
Oke, jadi sekalian begitu ya Bang ya.
Oke, nanti kita bahas Bang, bagaimana kemudian soal penolakan masyarakat yang masih terjadi sampai dengan hari ini.
menurut partai golkar apa yang terjadi
Golkar problematikanya ada di mana?
Kalau sekarang safari ke partai partai politik, ke kalangan elit, mengapa kemudian tidak juga ke masyarakat?
Ini kan yang kemudian ditunggu-tunggu sebetulnya oleh publik untuk bisa ikut terlibat soal pembahasan Omnibus Law ini.
Karena mereka berpikir bahwa ini justru menyengsarakan masyarakat, apalagi soal pekerja dan juga buruh.
Kita bahas nanti, Bang Doli, kami harus break.
Kami akan segera kembali.
Dialog kita pada malam hari ini bersama dengan.
Bang Ahmad Doli Kurnia dari Partai Golkar, Wakil Ketua Umum Partai Golkar. Sudah ada Kang Ujang.
sebetulnya untuk tujuannya apa dan mengapa kemudian perlu dilakukan oleh partai golkar kang ujang
Ini soal safari politik Partai Golkar, silaturahmi kebangsaan begitu ya, safari kebangsaan dengan partai-partai politik yang juga membahas soal omnibus.

cuma persoalannya karena itu adalah pertanyaan yang paling penting
Ditugasi oleh Pak Jokowi ya kan untuk apa karena.
Show ya kan, melakukan.
Lobby kepada partai.
Partai yang menolak. Itu.
Yang paling penting. Cuma.
Persoalannya adalah banyak penolakan dari buruh, dari rakyat, dari publik.
Ini yang paling penting dijaga oleh Golkar.
Oleh karena itu Golkar ini dalam posisi dilematis.
Di satu sisi mendapatkan tugas dari pemerintah, dari negara kan untuk melobi partai yang menolak.
Agar tadi terjadi kesalahpahaman.
Di sisi yang lain ada penolakan publik itu.
Ini juga menjadi catatan penting bagi Golkar.
Kenapa? Golkar ini kan jangkar dari pemerintahan.
Oleh karena itu mesti juga bermain cantik.
Kalau ini didorong, dipaksakan.
Katakan disahkan, ditargetkan di bulan April.
Ini juga mohon maaf menjadi catatan tersendiri bagi rakyat, dari rakyat bagi Golkar.
Oleh karena itu ada permainan cantik yang dilakukan oleh partai lain, misalkan oleh PDIP.
Dia bahkan mengatakan hari ini katanya kami masih membahas dulu di tim.
Karena saya tahu begini.
Waktu itu saya pernah menjadi tim sukses di daerah Jabar 7.
Itu kan daerah basis buruh.
Nah, bagaimanapun apa namanya PDIP basisnya buruh banyak.
Oleh karena itu dia tidak terlalu support ya, dukung full terhadap Omnibus Law ini.
Karena memang kalau itu didorong oleh PDIP bersama sama dengan Golkar dan lain sebagainya.
Ini menjadi catatan jelek dari buruh kepada PDIP.
Oleh karena itu dia main di aman dulu nih, melihat perkembangan.
Nah, oleh karena itu saya melihat jangan sampai begini loh.
Catatan-catatan buruh, catatan publik, catatan rakyat, catatan akademis hilang begitu saja.
Demi mohon maaf ya kepentingan lain yang katakanlah dari negara, dari pemerintah.
Saya melihat begini.
jadi yang telah dilakukan golkar ini saat ini apa
Kang Ujang? Nge-backup full kah atau apa sebetulnya?
Ya memang seharusnya begitu.
Golkar juga punya kepentingan dari soal omnibus law ini.
Saya mengkritik begini, Bang Doli ya.
Kita diakui Golkar itu dulu saya pernah membantu juga di Golkar.
Walaupun memang dari akademisi ya.
Ini kan partai yang banyak.
Di apa?
Melahirkan pengusaha.
Ya, itu aktivis juga banyak, tapi banyak pengusaha juga.
Nah, oleh karena itu wajar juga mohon maaf.
Ketika Golkar memiliki kepentingan terhadap omnibus ini, pulau ini, kenapa?
Karena pengusaha tentu ya sangat dirugikan ketika dia katakanlah.
Undang undangnya masih seperti sekarang ini, makanya harus dirubah.
Bagaimana pengusaha untung, ya kan, lalu buruh menjadi buntung.
Nah, Nasdem, katakanlah Nasdem juga sama.
Kalau kita petakan secara mendetail, Nasdem juga banyak dari para pengusaha.
Oleh karena itu Nasdem mensupport Golkar untuk sama sama mengawal Omnibus Law ini.
Tapi partai lain belum.
Partai dalam pemerintah sendiri ya maksud Anda?
Nah, oleh karena itu saya melihat, saya ingin dengar dulu suara rakyat lah.
Dengar dulu suara buruh.
Karena saya melihat ketika buruh ini sulit secara ekonomi, sulit secara apa namanya pribadi.
Ini juga akan melahirkan kepada ketimpangan sosial yang lebih dalam.
Jadi saya melihatnya secara utuh saja, secara objektif saja gitu kan.
Agar apa? Akal Golkar sebagai jangkar itu tidak main-main terhadap persoalan Omnibus Law ini begitu.
Sehingga yang dilahirkan adalah undang-undang yang memang diterima oleh publik.
Hari ini kan banyak mohon maaf undang undang yang dilahirkan oleh pemerintah, misalnya undang undang KPK.
Gerak cepat ditolak publik, diketok palu.
Lalu karena penolakan publik.
Yang begitu besar juga dan dasar dari mahasiswa, undang-undang KUHP dan lain-lain pertanahan.
Hari ini lahir Omnibus Law gitu loh.
Nah, oleh karena itu ya ini mohon maaf ya, negara demokrasi.
Juga kedaulatan ada di tangan rakyat, juga harus mendengarkan rakyat.
Rakyat itu keluhannya luar biasa hari ini.
Mohon maaf ya, kita kemarin nyari gas agak susah.
Gula pasir juga hampir hilang di pasaran.
Harga-harga sudah mulai naik.
Ya, ada banyak masalah begitu.
ada banyak masalah
Ini juga harus diperhatikan oleh Bang Doli dan teman teman lain di Golkar.
Gimana Bang Doli, Partai Golkar juga punya kepentingan tersendiri.
Sebetulnya terhadap Omnibus Law.
Sampai kemudian sibuk-sibuk ke sana ke sini.
Saya kira ini kan undang undang bukan punya sebuah partai politik.
Ini kan undang-undang yang dilahirkan atau inisiatifnya dari pemerintah.
Ya bahkan Pak Presiden gitu.
Jadi saya kira tidak ada kepentingan secara spesifik partai partai politik tertentu.
Kalau tadi diidentifikasi misalnya Golkar banyak pengusaha.
Semua partai politik sekarang juga banyak pengusaha-pengusahanya gitu.
Ya kan, nggak bisa dikategorikan yang punya pengusaha itu cuma Golkar.
Atau misalnya Nasdem saja gitu.
Saya kira di partai partai politik yang besar lain juga punya seperti itu.
Jadi nggak bisa digeneralisir, diidentifikasi.
Wah, ini dengan kenapa Golkar sekarang membackup soal Omnibus Law.
Karena dia banyak pengusaha gitu.
Bukan itu sebenarnya.
Seperti yang tadi saya jelaskan di awal.
Ini undang-undang inisiatif pemerintah.
Ya, yang kemudian penanggung jawab utamanya sekarang diserahkan kepada Menteri Perekonomian.
Nah, Menteri Perekonomian ini ya juga adalah ketua umum partai politik.
Jadi jangan dibalik.
Bukan kemudian ini lahir dari Partai Golkar.
Kemudian masuk ke pemerintah.
Yang kemudian ini ditunjuk sebagai leadernya ketua umum Partai Golkar.
Bukan seperti itu gitu loh.
Nah, tapi karena ini sekali lagi usul pemerintah.
Di dalam proses pengundangan undangan kita.
Itu kan masuk ke DPR.
Nah, proses politik ini kan membutuhkan dukungan dukungan partai politik.
Nah, di situlah tanggung jawab Golkar ya.
Karena kita juga bagian dari pendukung pemerintah.
Maka kemudian kita juga punya tanggung jawab untuk.
Mendorong semua proses agenda pemerintah.
Oke, ini jadi agak terbebani tidak, Bang Doli?
Partai Golkar karena harus kemudian.
Di satu sisi kemudian ini ketua umumnya, tapi di sisi lain.
Itu bagian tanggung jawab kita sebagai partai politik pendukung pemerintah.
Itu memang tugas kita.
Agenda agenda apa pun yang sudah dicanangkan oleh pemerintah.
Kita harus dukung dan harus kita backup kan gitu loh.
Nah, jadi soal tadi ada berbagai penolakan.
Tadi di awal saya katakan.
Memang ini masih perlu ada waktu untuk komunikasi.
Tadi pertanyaan sebelum diakhirkan.
Apakah ada komunikasi di luar partai politik?
Sambil berjalan kita sudah lakukan.
Misalnya kami sudah lakukan FGD dua kali.
Dan itu melibatkan semua stakeholder yang berkaitan dengan ini.
Semua organisasi organisasi pekerja, buruh segala macam.
Kita undang waktu itu.
Golkar buat diskusi FGD di fraksi gitu.
Nanti kami juga akan terus melakukan komunikasi komunikasi.
Dengan stakeholder yang lain.
Oke, dengan elemen masyarakat yang lain.
Cuman kan ini karena memang pertemuan antar pimpinan partai politik.
Jadi mungkin agak eye catching buat media kan.
Kalau ketemu dengan ini kan mungkin nggak tercover gitu aja kan.
Ini karena di satu sisi.
Karena memang ini ketua umumnya Partai Golkar.
Tapi sekarang juga ini kan menjadi domain dari Kemenko Perekonomian.
Yang dibawahi oleh Pak Erlangga.
Ya itu resiko politik yang harus dijalani oleh Golkar.
Ya tentu begini.
Di saat dapat tugas dari pemerintah dalam hal ini Pak Jokowi.
Ya tentu harus menjalani dengan baik.
Oleh karena itu saya melihat.
Kalau ini bisa dijalankan secara baik oleh Golkar.
Ya, Golkar akan menjadi partai yang menurut saya tetap menjadi jangkar.
Dari pemerintahan ini.
Tapi kalau ini memang tadi jalannya ada pemaksaan.
Lalu ada penolakan dibiarkan gitu kan.
Ini yang menjadi problem di kemudian hari.
Karena bagaimanapun kemarin kita mengkaji dari teman teman buruh gitu.
Ternyata banyak-banyak pasal ya.
Yang sangat merugikan kaum buruh itu.
Jadi mereka hari ini tidak berhenti di situ.
Nah, oleh karena itu saya melihat.
Kalau Pak Jokowi berharap kepada Golkar gitu.
Karena sandarannya kan memang di situ.
Ya, partai lain kalau menurut saya belum bisa diandalkan.
Untuk bisa melobi dan mengkondisikan partai lain.
Nah itu kenapa? Kenapa kemudian tidak ke partai yang lain?
Kenapa kemudian Partai Golkar?
Apakah hanya karena ini soal Menko-nya adalah dari Partai Golkar?
Atau memang ada hal-hal yang lebih substance lagi?
Satu itu, yang kedua, Golkar punya sejarah panjang.
Jadi sejak Orde Baru kan sangat kuat dan sangat stabil.
Dalam membackup pemerintah.
Oleh karena itu hari ini juga sangat loyal.
Dalam membackup Pak Jokowi.
Nah, inilah sebenarnya peran inilah yang harus bagus.
Tapi tadi bagaimana berhadapan dengan publik.
Bagaimana berhadapan dengan rakyat.
Sehingga tidak tadi, tidak mengabaikan daripada suara-suara publik yang menolak itu.
Jadi jangan sampai, mohon maaf Bang Doli.
Hanya karena FGD misalkan berapa puluh kali ya kan.
Lalu yang diundang juga misalkan pakar-pakar.
Yang mendukung gitu kan. Yang
Yang pihak-pihak yang kontra juga tidak.
Misalkan ini juga harus diperhatikan.
Jangan sampai nilai-nilai subjektivitas.
Yang nanti dibangun gitu.
Itu mengarah kepada misalkan untuk persiapan.
Memang mengkondisikan bahwa undang-undang ini.
Harus disahkan pada bulan April.
Jadi memang undang-undang.
Saya 5 tahun ya belajar di DPR.
Staf ahli dan staf khusus itu.
Memang mohon maaf ada catatan catatan buruk.
Yang saya terima.
Saya pernah misalkan diinstruksi.
Pak Ujang bagaimana ini bikin pasal yang membuat.
Ada pembenaran pembenaran di situ.
Lalu juga bagaimana ini kita menguntungkan kita gitu.
Ya itu udah hal biasa lah, itu proses politik.
Nah, tapi bagaimana?
Dan itu bisa terjadi di Omnibus Law maksud Anda?
Ya tidak ada yang tidak mungkin.
Oleh karena itu, tapi bagaimana sekarang.
Pakar Golkar ya dan pemerintah memformulasikan.
Undang-undang omnibus law yang ditolak ini.
Yang menjadi apa namanya diterima oleh publik.
Kenapa sih semua tidak bisa dibicarakan?
Antara rakyat dengan pemerintah kan sama-sama ini.
Ini yang memimpin, yang berkuasa, ini yang dikuasai kan.
Ya, Kang Ujang, Anda melihat sikap-sikap parpol.
Sebetulnya terhadap Omnibus Law ini sebenarnya bagaimana sih?
Apakah tadi Anda katakan ada partai partai
Kemudian lebih baik menarik diri karena ini.
Pertaruhan citra misalnya.
Di luar partai-partai oposisi ya.
Partai-partai koalisi yang lain, Anda melihat selain Golkar.
Sebenarnya bagaimana terhadap Omnibus Law?
Ya tadi saya melihat PDIP masih cari aman.
Basis masa PDIP jelas buruh banyak.
Saya di Jawa Barat aja di Bekasi, Cibitung gitu.
Numpuk itu suara PDIP itu.
Belum di daerah-daerah lain yang terkait dengan pabrik.
Begitu ya, yang banyak buruhnya di situ.
Oleh karena itu saya melihat wajar ketika sampai hari ini.
PDIP belum memutuskan mendukung itu.
Padahal bagaimanapun Pak Jokowi lahir dari PDIP.
Di situ tempatnya gitu.
Tapi membebankan itu kepada Golkar sebagai Menko tadi.
Hal yang politik.
Jadi ini bisa menjadi pertaruhan citra juga.
Partai Golkar nih. Ini jadi plus minus juga.
tapi kita bahas nanti ya bang lulus
Di segmen terakhir layar demokrasi.
Soal pertaruhan citra Golkar di Omnibus Law.
Kami akan segera kembali.
Ya, menarik diskusinya.
jadi saya langsung ke bang duli
Bagaimana Bang Doli ini soal kemudian pertaruhan citra Golkar juga.
Karena kemudian ya tadi Kang Ujang bacaannya adalah.
Ini kan soal bagaimana Golkar memainkan peran di sini begitu.
Artinya kalau kemudian soal Omnibus Law ini di sisi lain mendapatkan penolakan masyarakat.
Imbas citra itu kan juga akhirnya dialamatkan kepada Partai Golkar dong.
Atau di saat partai-partai yang lain, partai koalisi yang lain tampaknya agak-agak apa Kang Ujang ya, tidak.
Tidak begitu ngurusin begitu ya, gimana Bang Doni?
Ya, pertama itu yang tadi saya katakan.
Ini jangan kemudian digeser.
Digeser bahwa yang punya kepentingan itu adalah Partai Golkar.
Dalam konteks tertentu ya.
Bahwa Partai Golkar punya kepentingan ya.
Untuk mendorong semua agenda agenda pemerintah ini juga bisa dijalankan, iya.
Karena Golkar adalah bagian dari partai politik pendukung pemerintah gitu.
Jadi ini agenda pemerintah yang di mana salah satu partai politik pendukung pemerintah adalah Golkar.
Makanya Golkar punya tanggung jawab untuk ikut menggolkan ini gitu.
Itu dulu kita dudukkan.
Nah, yang kedua tentu memang saya kira tadi di awal saya katakan ini perlu ada komunikasi komunikasi.
Nah, ini yang sekarang kita mulai jalankan, ya kan.
Kami buat FGD itu justru juga mengundang bukan hanya pakar-pakar.
Tapi juga pihak-pihak stakeholder pekerja buruh segala macam dari beberapa konfederasi itu kita juga akan.
Juga pernah undang beberapa kali gitu ya.
Nah, dan ini nanti akan kita terus buka.
Apalagi tadi saya sudah jelaskan Pak Ujang bahwa proses pengundang undangan satu rancangan undang undang itu kan.
Begitu masuk DPR, di situlah kemudian nanti dibuka ya.
Bagi publik yang punya concern, masyarakat yang punya pandangan, dia akan datang ke DPR.
Menyampaikan apakah itu langsung ke institusi DPR nya atau melalui fraksi masing masing.
Nah, jadi begitu nanti ini dibahas di komisi atau di balik.
Segala macam, di situlah semua pihak ini bisa menyampaikan pandangan pandangannya.
Nah, jadi nggak pun kita misalnya sekarang melakukan lobby-lobby masuk ke.
Katakanlah kelompok kelompok yang menolak itu.
Nanti kita buka aja, persilahkan masuk datang ke DPR menyampaikan aspirasi mereka gitu.
Nah, walaupun sekarang sekarang atau kemarin ini juga kita sudah lakukan itu.
Oke, oke. Kalau kemudian memang untuk menggolkan agenda pemerintah.
Mengapa kalau soal Omnibus Law ini partai-partai pemerintah yang lain juga tidak se.
Kencang Golkar begitu, Bang Doli.
Saya kira sama. Tadi misalnya Pak siapa waktu kami menerima Pak Surya Paloh.
Nasdem di dalam kata pembukanya jelas bahwa Nasdem sebagai bagian juga partai politik pemerintah.
Memberikan dukungan terhadap Omnibus Law Cipta Kerja ini gitu. Jadi.
Nah, cuman tadi itu saya kira terkesan kita yang Golkar yang dalam konteks partai politik ya.
Terkesan Golkar yang paling di depan.
Ya karena ketua umum kita ini sekarang Menko Perekonomian yang diberi tanggung jawab untuk memberikan.
Sebagai untuk Jadi agak masuk ke ranah politik maksud Anda begitu, agak masuk ke ranah politis.
Jadi ini ya itu tadi runtutannya kan begitu. Ini inisiatif dari pemerintah masuk ke DPR.
DPR isinya partai politik semua, salah satu partai politik terbesar di sana ketua umumnya adalah Menko Perekonomian.
Nah, itu yang kemudian. Tapi kita harus dudukkan dulu bahwa ini bukan agendanya partai.

Tapi agenda Partai Golkar.
Sebagai partai politik pemerintah yang harus mendukung seluruh agenda pemerintah.
Baik, Kang Ujang, tanggapan Anda terakhir bagaimana?
Saya melihat begini aja, ada pasal-pasal yang ditolak itu menjadi titik perhatian.
Pokoknya pasal pasal yang merugikan rakyat, begini loh, undang undang itu dibuat untuk kepentingan rakyat.
Bukan untuk kepentingan DPR, lalu pengusaha dan lain lain, tapi rakyat semuanya.
Kan mengikat semua rakyat Indonesia, siapa pun dia.
Oleh karena itu isinya pasalnya kan tidak bisa, tidak boleh merugikan itu.
Nah, kalau ada yang dirugikan wajar kalau dia protes. Ini yang menjadi catatan penting.
Jadi apa pun pasalnya gitu tentu ini harus menjadi menaungi bahkan.
Bila perlu memang menaungi buruh. Oke.
Bahkan mensejahterakan buruh gitu loh.
Nah, kalau undang undang ini baik, pasalnya bagus, tentu akan mendapatkan dukungan.
Ini kan yang terjadi sebaliknya.
Ada yang salah nih, mesti diperbaiki oleh.
Pemerintah.
Yang dalam hal ini mengusulkan ya undang-undang Omnibus Law ini. Ya, ketika
Ketika terjadi perdebatan di DPR, perdebatan politik, itu memang sudah dikondisikan bahwa pasal-pasal itu katakanlah dirubah untuk mendukung buruh.
Nah, Kang Ujang, ini kan Partai Golkar sebagai partai pemerintah.
Yang tadi kita ada katakan ini jangkar ya Pak Jokowi, begitu kan yang di depan soal Omnibus Law ya.
Ketika kemudian melakukan safari politik ke elit elit partai ini, seberapa besar pengaruhnya untuk membuat kondisi lebih kondusif?
Begitu secara politik kalau kita bicara soal RUU Omnibus Law ini?
Kelihatannya jalan itu Golkar.
Saya lihat ketemu PKS di awal-awal, PKS langsung terayu tuh.
Langsung oke lu kan katanya dengan catatan kita akan kritis, tapi faktanya oke gitu loh.
Iya kan, lalu Nasdem sudah jelas gitu kan, tinggal yang lain gitu.
Tapi persoalannya oke lah.
Tapi di bawah ini kan masih menolak.
Secara politik gitu kan oke lah.
Karena itu bagian daripada koalisi pemerintah.
Yang ini kan katakanlah bisa dikondisikan gitu bagaimanapun.
Karena sudah bersama-sama gitu dalam koalisi.
Nah, ini kan rakyat ini loh yang harus diperhatikan.
Ini kan negara ini kalau nggak ada rakyat juga bisa bubar gitu.
Kalau rakyatnya nggak diperhatikan juga bagaimana negara.
Ngurus negara kan untuk rakyat.
Oleh karena itu seluruh kepentingan perundang undangan apa pun itu.
Mesti mendukung daripada kebijakan untuk rakyat.
Yang fraud buruh begitu. Itu.
Bang Doli terakhir singkat.
Ini untuk buruh, publik, masyarakat yang masih menolak.
Saya kira undang undang ini dibuat untuk kepentingan rakyat.
Ya, tadi saya sudah jelaskan juga.
Namanya saja adalah Cipta Kerja.
Ini bagian dari transformasi struktural ekonomi Indonesia.
Yang bagaimana supaya ya, cipta kerja.
Bagaimana undang-undang ini bisa menciptakan suasana.
Sehingga memang penyerapan tenaga kerja itu semakin lama semakin banyak.
Kan itu sebenarnya tujuannya saya kira sudah mulia.
Ya kan gitu ya.
Nah, tinggal persoalannya.
Tadi yang saya katakan.
Tentu dalam pembahasan sebuah undang undang itu.
Banyak perspektif-perspektif yang berbeda.
Dilihat dari berbagai macam perspektif tadi itu.
dalam menggunakan undang undang
Ini yang sekarang kita perlu sinkronkan.
Kita dudukkan gitu.
Intinya kami membuka apa pun yang misalnya disampaikan oleh rakyat.
Pandangan apa yang berbeda.
Karena ini memang untuk kepentingan rakyat.
Penolakan itu bukan belum tentu mereka tidak sepakat.
Tapi bisa jadi memang belum tersampaikan pesannya apa.
Disinformasi ya bang ya?
Ini yang mau kita jembatani gitu.
Supaya semua pihak paham.
Bahwa undang-undang ini dibuat alasannya ini.
Pasal ini dibuat karena ini.
Nah, itu yang mau kita masuk ke situ aja.
Mudah-mudahan segera kemudian publik juga tercerahkan.
Dan juga tersampaikan apa kemudian tujuan mulia dari Omnibus Law.
yang tadi dikatakan oleh bang doli
Mudah-mudahan juga poin-poinnya betul-betul mulia.
Bang Doli, karena publik juga agak resah.
Masyarakat buruh juga agak takut jadinya begitu.
Nah, ini mudah-mudahan janjinya Bang Doni tadi.
Bang Doli tadi membuka kepada publik sebesar besarnya partisipasi.
Setelah kemudian ini dibahas di DPR selanjutnya.
terima kasih banyak bang doli sudah hadir
Malam hari ini Kang Ujang terima kasih banyak.
Kang Ujang udah ngeliat jam mau pergi lagi kayaknya.
Terima kasih Kang Ujang sudah hadir.
Demikian Layar Demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses.
Dan juga dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.